Hingga 23 Agustus 2021, data kasus aktif lama yang tidak diperbarui statusnya lebih dari 21 hari di Sumatera Utara sebanyak 2.949 kasus.
Sementara 21.879 kasus telah diperbaharui di bawah 21 hari.
Sumatera Utara menjadi provinsi keempat terbanyak yang tidak memperbarui statusnya lebih dari 21 hari.
Setelah Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Papua.
Disusul Jawa Timur di urutan kelima.
Dinas Kesehatan Sumatera Utara menyatakan selisih data yang terjadi adalah wajar.
Karena data yang telah diberikan langsung ke pemerintah pusat lewat aplikasi yang disediakan.
Guna memperbaiki data, daerah pun meminta agar diizinkan kembali melakukan verifikasi.
Mungkin ke depan kita berharap kita diperbolehkan kembali lah melakukan verifikasi data sebelum data itu dipublish.
Karena selama ini kan data itu seperti saya sampaikan tadi disampaikan.
Melalui aplikasi atau secara online.
Sementara itu, epidemiolog Universitas Sumatera Utara, Putri Anur menilai tidak diperbaharuinya data status aktif.
Karena para tenaga kesehatan di puskesmas telah kelebihan beban kerja.
Sehingga tidak mampu melakukan pembaruan data dengan cepat dan baik.
Putri Anur yang juga epidemiolog Satgas COVID-19 Sumatera Utara menawarkan solusi dibentuknya unit yang khusus mengurusi data.
Salah satunya adalah mungkin.
Saya tidak tahu apakah mewajibkan itu pasti paling baik.
Tapi untuk saat ini mungkin bisa dihimbau.
Supaya orang-orang yang melakukan rawatan, artinya konsultasi, sekarang banyak kasus aktif yang melakukan konsultasi pribadi.
Jadi mungkin diwajibkan kepada dokter-dokter yang melakukan konsultasi pribadi ataupun telemedicine sekarang kita sudah ada ya.
Nah, itu bekerja sama dalam hal pelaporan.
Harus ada, saya rasa, unit yang memang apa ya?
Mengurusi data ini gitu loh.
Jadi kalau misalnya selama ini kita
Hanya melemparkannya saja kepada puskesmas.
Nanti urut-urutannya menjadi tanggung jawab dinas provinsi mungkin.
Dengan data yang ada saat ini, di Sumatera Utara ada dua kota yang ditetapkan berstatus level 4.
Yaitu Kota Medan dan Kota Pematang Siantar.
Kabupaten kota di level 3 dan 7 kabupaten kota di level 2.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.